Desak-desakan tak terhindarkan saat ribuan penumpang berebut turun dari kapal.
Di dermaga Pelabuhan Nusantara, Kota Parepare, Sulawesi Selatan pada Rabu dini hari.
Banyaknya penumpang kapal yang datang mengakibatkan terjadinya penumpukan orang di dermaga.
Kapal motor Lambelu yang berasal dari Nunukan dan Tarakan, Kalimantan Utara.
Serta Balikpapan, Kalimantan Timur ini membawa para pemudik.
Yang hendak merayakan libur Natal dan Tahun Baru bersama keluarga di kampung halaman.
Berdasarkan data dari KSOP Parepare, sebanyak 2.010 penumpang kapal motor Lambelu.
Turun di Pelabuhan Nusantara Parepare.
Sementara 900 penumpang lainnya dari kapal ini akan turun di Pelabuhan Soekarno-Hatta, Makassar.
Jumlah kedatangan penumpang kapal ini meningkat hingga 50% dibandingkan hari biasa.
Arus mudik Nataru di Pelabuhan Nusantara Parepare diprediksi akan mencapai puncaknya.
Pada Jumat pekan ini.
Sebelumnya pada Selasa malam, peningkatan kedatangan kendaraan yang akan melakukan perjalanan.
Ke Pulau Sumatera di dermaga eksekutif Pelabuhan Merak, Banten ini mengakibatkan.
Kepadatan di kantong parkir.
Bahkan antrean kendaraan yang di antaranya berasal dari wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi ini.
Telah terjadi sejak Selasa sore.
Berdasar data ASDP.
Indonesia Ferry Cabang Utama Merak, sebanyak 107.000 orang telah menyeberang ke Pulau Sumatera.
Dari H-7 sampai H-5 pada libur Natal 2022 ini.
Di mana dalam 24 jam terakhir total penumpang kendaraan yang menyeberang mencapai 37.212 orang.
Atau naik 3% dibanding periode yang sama tahun lalu.
Hingga Selasa malam, total kendaraan yang menyeberang dari Jawa ke Sumatera tercatat 8.295 unit.
Atau naik 6% dibanding periode yang sama tahun lalu.
Untuk saat ini di 7 dermaga yang tersedia di Pelabuhan Merak, Banten,
Tersedia 30 unit kapal yang beroperasi dalam 109 trip penyeberangan.
Pada Selasa sore di Pelabuhan Gilimanuk, Bali, peningkatan arus kendaraan yang keluar masuk ke Pulau Bali mulai terjadi.
Data dari ASDP Pelabuhan Gilimanuk, Jembrana, Bali,
Mencatat peningkatan kendaraan yang didominasi oleh angkutan umum bus pariwisata.
Dan mobil pribadi para wisatawan.
Peningkatan kendaraan yang paling signifikan adalah angkutan umum bus yang mencapai 11%.
Untuk mengantisipasi lonjakan kendaraan yang akan menyeberang.
ASDP Gilimanuk telah menyiagakan 48 unit kapal.
Yang 28 di antaranya telah beroperasi tiap hari di jalur laut lintas Jawa Bali.
Bagi penumpang kendaraan yang akan masuk ke Pulau Bali.
ASDP Pelabuhan Gilimanuk menerapkan pemeriksaan sertifikat vaksinasi.
Sementara untuk menjaga keamanan selama pelaksanaan libur Natal.
Tahun Baru sebanyak 40 personel gabungan dari Polsek Gilimanuk.
Brimopolda Bali dan Basarnas diterjunkan di area pelabuhan.
Tim Liputan CNN Indonesia.